Kau selama ini.
Aku pergi ke Gunung Ciremai.
Bersama Resi Maung.
Untuk menguasai ajian Brajamusti.
Katakan yang sebenarnya, putra.
Pada saat itu.
Aku masuk ke ruang semedi Ayahanda.
Untuk belajar kitab Raja Musti.
Mencuri yang bukanlah milikmu.
Itu adalah perbuatan ingkar.
Terhadap sifat-sifat kesatria.
Aku benar-benar menyesal.
Aku akan menerima semua hukuman.
Yang ayahanda berikan.
Raden Surawisesa sudah mengakui kesalahannya.
Subang.
Tidak tahu.
Kian Santang nyaris.
Namun ayahanda minta.
Buanglah sifat kebencian.
Baiklah, Ayahanda.
Tapi aku meminta.
Bimbingan ayahanda kepadaku.
Aku akan menghilangkan.
Dan juga tamak dari dalam hatiku, Ayahanda.

lebih baik paman semua jalan duluan
Ada apa, Raden? Paman Aman dan Paman Amin ke mana?
Jalan duluan, biar aku yang mencari Ki Aman dan Ki Amin. Sendika, Raden. Baik, Paman.
Jika kau mengajak ribut Rara Santang dan saudaranya.
Tidak akan mendatangkan apa-apa.
Justru akan menjauhkanmu dari tahta putra.
jangan lupa like share dan subscribe

Jika kamu ingin mencelakai Rai Kian Santang.
Lebih baik kamu hadapi aku terlebih dahulu.
jangan lupa like share dan subscribe
Kamu tidak perlu bersandiwara, Rai.
Aku tahu semua akal bulusmu.
Kamu ingin untuk mencelakai kita, bukan?
jangan lupa like share dan subscribe
apa yang kamu lakukan
apa yang kamu lakukan
apa yang kamu lakukan
Aku mohon ibunda jangan tertipu dengan sikap Gia yang sopan dan halus.
Sebenarnya dia sangat membenci kita, Ibunda.
Dia ingin menyingkirkan kita dari Pajajaran.
Apa yang dikatakan oleh Yunda Rara Santang itu semua tidak benar.
Aku sama sekali tidak bermaksud seperti itu, Ibunda.
Aku ingin kembali ke Wisma.
Hah?
Sekarang semua kita berpecah.